Kita sudah memasuki segmen yang keempat, di mana para pasangan calon akan memilih pertanyaan dari masyarakat.
Kesempatan pertama untuk memilih akan diberikan kepada pasangan calon nomor urut 2.
Gus Ipul dan Mbak Putih dipersilakan untuk memilih tiga kotak yang ada di layar.
Pilih huruf apa?
Pilih salah satu.
Pilih salah satu, Gus.
Pelayanan EKTP di beberapa kabupaten kota di Jawa Timur yang kurang memuaskan dikeluhkan oleh masyarakat.
Seperti pencetakan eKTP yang membutuhkan waktu yang lama dan tempat layanan yang jauh dari masyarakat.
Pertanyaannya, apa kebijakan dan program inovasi yang pasangan calon tawarkan untuk mempermudah layanan itu?
Waktu menjawab 1 menit 30 detik.
Saya persilakan kepada Gus Ipul dan Mbak Putih. Kita tahu bahwa
KTP memang merupakan suatu isu yang cukup besar di negeri ini. Sampai sekarang masalahnya juga masih ramai dibicarakan. Beberapa waktu yang lalu kita tahu masih ada 1,9 juta secara nasional penduduk yang belum ber-KTP elektronik. Tentu itu termasuk Jawa Timur. Ada beberapa masalah. Masalahnya di antaranya adalah ada beberapa penduduk yang ber-KTP ganda sehingga masih mengalami kendala di dalam memperoleh kartu.
pertanyaannya apa kebijakan dan program inovasi yang pasangan calon tawarkan untuk mempermudah layanan itu
Masalah yang kedua adalah masalah alatnya, alat rekamnya yang kadang kurang berfungsi dengan baik.
Ketika dipergunakan untuk memfoto penduduk atau masyarakat yang datang ke kecamatan atau ke layanan-layanan untuk membuat EKTP.
Nah, ini adalah masalah-masalah yang cukup serius.
Ke depan tentu kita akan mengajak kabupaten untuk berkoordinasi, menyelaraskan.
Dan kalau perlu kita juga bisa mengambil alih untuk mempercepat penyelesaian.
E-KTP tersebut. Karena di dalam kabupaten ada beberapa yang memang masih ber-KTP.
Terima kasih, Gus Ipul.
Saya persilakan kepada pasangan calon nomor 1, Bu Khofifah dan Mas Emil, menanggapinya dalam durasi waktu 1 menit 30 detik.
Sebagai seorang bupati, saya melayani masyarakat saya untuk mendapatkan iKTP tadi.
Jadi kalau disampaikan oleh Bapak Saifullah Yusuf, masalahnya adalah

Sebenarnya KTP ganda ini.
Bisa selesai kalau dilakukan perekaman biometrik.
Jadi mungkin sumber masalahnya bukan hanya KTP ganda tadi.
Lebih tepatnya bagaimana kita bisa memperoleh rekam biometrik.
Di sinilah sebagai pengelola Disdukcapil kita melakukan sistem jemput bola.
Bahkan lansia dulu ada sebutan Tarzannya daerah kita.
Karena dia nggak bisa rekam itu, kita datangi ke rumahnya biometrik.
Nah, hal yang paling penting tadi disampaikan oleh beliau adalah diambil alih saja.
Nah, ini pandangan yang tidak akan kami lakukan sebagai seorang gubernur atau wakil gubernur nantinya.
Karena kalau merasakan langsung, Bapak, saya ngerasakan ngecek arus map dari reception sampai di situ.
Kenapa urutannya bisa berubah-ubah?
Nah, masalahnya bukan di alat rekamnya saja Pak, tapi alat cetaknya yang terbatas.
Belangko mau dikirim banyak, kalau cetaknya kapasitasnya cuma sekian.
itu keluarnya akan mandek

Di sinilah makanya kalau turun langsung ke Disdukcapil, ngerasakan.

Jadi solusinya jangan diambil alih oleh kita.
Solusinya lihat benar masalahnya apa.
Dan lakukan inovasi.
Kami akan merasa terbantu kalau hal-hal tadi, printer, alat cetaknya memadai.
Kemudian juga tadi biometrik tadi itu bisa, dan lintas daerah surat domisili itu juga bisa dibuat lebih jelas.
Baik, terima kasih pasangan calon nomor urut 1.
Selanjutnya saya persilakan kepada pasangan calon nomor urut 1 memilih pertanyaan yang tersisa di layar.
Huruf apa yang dipilih? Ya.
Kasus pelayanan publik berbasis Citizen Charter dapat dicermati dalam tiga strategi besar.
Yakni komitmen kepala daerah, restrukturisasi kelembagaan satu atap, pengeluaran kebijakan populis dan afirmatif bagi publik.
Pertanyaannya, apa ada program inovasi yang berbasis Citizen Charter yang pasangan calon tawarkan?
Silahkan kepada pasangan calon nomor urut 1, durasi waktu menjawab 1 menit 30 detik dimulai dari kata pertama.
Ya, kami berharap bahwa masyarakat akan mendapatkan layanan makin berkepastian, makin terukur, makin mudah, dan makin murah.
Sehingga proses-proses perizinan baik itu dari masyarakat di lini yang paling bawah maupun kelas menengah dan kelas atas.
Mereka bisa memastikan bahwa ketika mereka berurusan dengan persoalan.
Persoalan administrasi, ketika mereka berurusan dengan soal-soal perizinan.
Ketika mereka berurusan dengan izin-izin usaha dari usaha mikro, usaha kecil, usaha menengah, dan usaha besar.
Ini harus bisa dipastikan bahwa mereka akan mendapatkan layanan dengan indikator-indikator capaian yang bisa terukur.
Kalau saya ngurus PIRT, saya ngurus harus ke mana dan berapa lama saya bisa mendapatkan itu.
Kalau saya ngurus izin sekolah, saya ngurus ke mana dan saya bisa berapa lama mendapatkan izin sekolah.
Kalau saya mengurus Rumah Sakit Pratama, saya bisa mengurus di mana dan berapa lama saya bisa mendapatkan konfirmasi.
Bahwa Rumah Sakit Pratama atau Klinik Pratama bisa saya dirikan dengan berbagai kualifikasi dan persyaratan-persyaratan.
Yang semuanya serba bisa diakses oleh masyarakat secara terbuka.
Hari ini kinerja pemerintahan yang sudah terbangun dengan sangat baik pada periodenya Pak Dekarwo.
Tentu harus dikonfirmasi kembali kepada.
Seluruh layanan-layanan publik yang bisa makin mudah diakses.
Makin terukur dan makin bisa memberikan kepastian kepada seluruh khalayak.
Terima kasih Bu Khofifah dan Mas Emil.
Silahkan pasangan calon nomor urut 2, 1 menit 30 detik.
Terima kasih yang terakhir tadi mengapresiasi kinerja Pak Gubernur dan itu wakilnya saya.
Yang kedua, Bapak, Ibu, dan saudara-saudara sekalian yang saya hormati.
Citizen Charter pada dasarnya adalah melibatkan masyarakat dalam menghadirkan layanan.
Dulu waktu zaman Pak Saiful Jarot jadi wali kota Blitar sudah bisa diterapkan di beberapa tempat.
Salah satunya puskesmas di sana.
Di mana pemilik puskesmas mengajak masyarakat untuk membuat suatu layanan sesuai yang mereka harapkan.
Dengan begitu misalnya akan lebih cocok.
Kalau itu di daerah pertanian, puskesmas buka pagi tidak akan ada pasien karena pagi pada ke sawah.
Nah, mereka mintanya sore.
Maka setelah puskesmas dibuka sore, alhamdulillah pasiennya lebih banyak dan orang bisa terlayani dengan baik.
Itulah Citizen Charter.
Yang kedua juga kita ingin menghadirkan layanan yang seperti itu di semua segmen masyarakat.
Katakanlah sekarang misalnya melayani guru untuk mengurus kepangkatan.
Tidak mungkin lagi kita beri waktu pada jam kerja.
Sebab kalau mereka ngurus pada jam kerja, mereka akan meninggalkan murid-muridnya untuk ngurus kepangkatan ke Surabaya.
Ke depan harus layanannya online dan waktunya bisa sore hari sehingga mereka bisa bekerja tanpa meninggalkan pekerjaannya.
Itulah pelayanan yang partisipatif yang sesungguhnya sudah mulai dilakukan di Jawa Timur.
Terima kasih Gus Ipul dan Mbak Putih.
Segmen 4 sudah berakhir.
Kita sudah menjawab pertanyaan dari masyarakat yang sudah kita kumpulkan bersama.
Usai jeda, kami masih akan kembali untuk melihat bagaimana kemudian kedua pasangan calon ini akan saling berdebat.
Tetaplah bersama kami di debat publik putaran ketiga pemilihan gubernur dan wakil gubernur Provinsi Jawa Timur.
Kerjasama KPU Jatim, TV One, dan JTV.
jangan lupa like share dan subscribe